Di kantor polisi kok sekarang Bapak jadi curiga sama saya lagi? Otak.
Kamu nggak akan bisa mencerna yang ada di pikiran saya. Terlalu enak hanya kamu mendekam di penjara. Pak Ahmad yang saya kenal nggak seperti ini, Pak.
Nggak pendendam seperti ini.
Kenapa Bapak bisa berubah seperti sekarang ini sih?
Dia orang yang sudah membunuh istri saya.
Saya akan kembali lagi.
Saya menemukan jarum suntik itu di lantai di kamar Juli.
Bagaimana jarum suntik itu ada di lantai?
Apa mungkin jarum suntik itu dengan sendirinya berada di lantai?
Anda tidak punya bukti yang mendukung ucapan Anda.
Jadi terpaksa Anda kami tahan.
Pak, tapi Pak.
Jangan penjarakan dia.
Saya percaya apa yang dikatakan orang ini.
Akhirnya Bapak percaya juga, Pak, sama saya.
Kalau gitu saya bebaskan.
Tapi Pak Ahmad,
Orang ini tidak meracuni putri saya.
Pasti ada orang lain.
Tolong lepaskan dia, Pak.
Sekarang Anda bebas.
Tapi kami akan terus menyelidiki kasus ini.
Baik, Pak. Saya akan membantu Bapak untuk mencari siapa pelakunya, Pak.
Pak Ahmad, terima kasih, Pak.
Pergi dari sini sebelum pikiran saya berubah.
Pak, saya bingung mengapa Bapak.
Melepaskan Milo begitu saja.
Saya lancar. Percuma.
alang kehidupan festa ini
lagi dari rumah
Kalau Juli sadar.
Itu akan membuat
Juli makin simpati sama dia dan akan membuat Juli susah melupakan dia. Terus langkah Bapak selanjutnya?
Apa? Saya akan mengurus Milo dengan cara saya sendiri. Sekarang prioritas saya adalah kesembuhan Juli.
Ya Tuhan, aku bersedia mengorbankan apa aja. Aku bersedia memberikan apa pun asal Kau beri Juli.
Kesembuhan. Sembuhkanlah dia, Tuhan.
Sus, ada apa, Sus? Maaf, Pak, saya buru-buru. Pasien Juli sedang kritis.
Ya Allah, selamatkan nyawa anak saya, ya Allah. Ya Tuhan, tolong selamatkanlah Juli, Tuhan.
Julie, kamu bisa. Kamu pasti bisa melalui ini semua. Kamu harus bisa, sayang.
Ya Allah, lindungi anak hamba. Cuma dia yang hamba punya, ya Allah.
Pergi kamu. Pergi.
Pak, saya nggak akan beranjak dari sini, Pak.
Saya mau pergi. Beri saya ketenangan.
Pak, kita berdua di sini demi orang yang kita cintai.
Dan orang itu sekarang sedang berjuang untuk mempertahankan hidupnya.
Jadi saya mohon, Pak. Saya mohon jangan usir saya.
Karena Juli itu adalah separuh jiwa saya.
Kalau terjadi sesuatu sama dia, saya nggak bisa hidup lagi, Pak.
saya mau pergi
pak aku mau pergi
Aku
pak aku mau pergi
Aku
pak aku mau pergi
Aku
Aku
pak aku mau pergi
Aku
pak aku mau pergi
Aku
pak aku mau pergi
pak aku mau pergi
Aku
pak aku mau pergi
pak aku mau pergi
Kalian pantau kalau
Ada apa-apa hubungi.
Saya.
Gimana anak saya, dok?
Masa kritisnya sudah lewat. Alhamdulillah.
Tapi kami masih memantau kondisinya, Pak.
100%. Tapi bisa dikeluarkan kan, dok?
Bisa, Pak, tapi butuh waktu.
Dan sebaiknya Anda bersiap-siap untuk menghadapi kemungkinan efek samping yang keluar dari racun itu.
Maaf dok, maksudnya efek samping apa?
Sampai sekarang saya masih belum bisa memastikan.
Mudah-mudahan tidak ada efek samping yang berbahaya.
Sekarang Juli sedang istirahat.
Sebaiknya kalian juga istirahat.
Dengarkan kamu apa yang kata dokter tadi?
Akan ada efek racun yang kamu suntikan.
Puas kamu menghancurkan putri saya.
Pak, Bapak tadi membebaskan saya di kantor polisi.
Kok sekarang Bapak jadi curiga sama saya lagi?
Otak kamu gak akan bisa mencerna yang ada di pikiran saya.
Terlalu enak hanya kamu mendekam di
Ahmad yang saya kenal nggak seperti ini, Pak.
Nggak pendendam seperti ini.
Kenapa Bapak bisa berubah seperti sekarang ini sih?
Dia orang yang sudah membunuh istri saya.
Saya akan kembali lagi.
Dan saya harap mudah-mudahan itu bisa membuat Bapak berubah pikiran.
Yang saya inginkan sebenarnya hanya keselamatan Juli.
pandemi ragam weer
Begini, saya ingin menanyakan soal keadaan salah satu pasien dokter bernama Julie.
Saya salah satu karyawannya Bu Juli di perusahaan JA Company.
Gimana keadaannya, dok?
Alhamdulillah, bos Anda bisa diselamatkan.
Sekarang sedang dalam pengaruh sedaktif.
Tapi sebentar lagi akan bisa sadar kok.
Kok selamat sih?
Biar nanti saya sampaikan ke Nona Juli.
Enggak perlu, Dok.
Nggak perlu ada yang disampaikan kok.
Lagian juga Bu Juli pasti nggak kenal sama saya.
Oke, makasih ya, Dok.
Punya berapa nyawa sih ini orang?
Aku tuh harus gimana lagi?
Diracun aja nggak mati.